Akhir pekan telah tiba, saatnya liburan.
Bagi Anda yang belum memiliki referensi tempat wisata di akhir pekan ini,
Kawasan wisata alam air terjun Kona di Desa Polewali, Polewali Mandar bisa jadi pilihan.
Selain keindahan air terjunnya, kawasan ini juga masih asri dan dikelilingi pepohonan tinggi.
Membuat udara setempat terasa sejuk.
Menariknya lagi, sebulan terakhir kebun durian di sekitar kawasan wisata ini sedang panen.
Warga dapat menikmati buah durian sepuasnya sembari berendam dalam aliran sungai.
Dijamin keseruannya mampu membuat para pengunjung betah berlama-lama di tempat ini.
Apalagi di tempat ini ada kolam kecil yang cocok menjadi tempat bermain untuk anak-anak.
Senang kenapa? Main apa di sini?
Ada air terjun.
Agak enak sih, tapi dingin sekali.
Dingin sekali airnya.
Untuk menikmati keindahan kawasan wisata ini, setiap pengunjung hanya perlu membayar sebesar Rp3.000 saja.
Sementara harga durian bervariasi mulai dari Rp5.000 hingga Rp15.000 per buahnya.
Nah, masih soal durian nih.
Kali ini sensasi menikmati durian bisa dirasakan di kawasan Bukit Poa, di Bangka Tengah, Kepulauan Bangka Belitung.
Nikmatnya buah durian kian sempurna karena pengunjung dapat mengambil langsung buah durian yang baru saja jatuh dari pohonnya.
Namun diingatkan ya, harus selalu waspada karena buah durian bisa jatuh kapan saja.
Pohon durian di sini tumbuh alami dan berusia lebih dari

Ini rasa duriannya mantep banget.
Terus ini rasanya tuh sama kayak yang dibeli biasa di jalan-jalan gitu.
Tapi yang beda tuh suasana makannya.
Terus sensasi ambil duriannya tadi dari kebunnya langsung.
Selain menikmati durian, pemandangan eksotis alam perbukitan juga menawarkan sejumlah objek foto menarik untuk diunggah ke media sosial.
Hutan ini konservasi.
Di mana aturan konservasi kan kita tahu sendiri bahwa banyak aturan-aturan yang di saat kita ingin bertanam.
Nah, tetapi proses terjadinya tanaman durian ataupun kebun durian yang ada di Bukit Pau itu dia memang sudah puluhan tahun.
Jadi kalau teman-teman tadi melihat kebun durian itu umurnya di antara 30 sampai 40 tahun.
Untuk menuju lokasi bisa ditempuh dari pusat kota Pangkal Pinang, ibu kota Provinsi Bangka Belitung, dalam waktu 15 menit saja.
Saat ini pengunjung yang datang tidak dipungut biaya.
Tim Liputan CNN Indonesia.